Dunia hukum dibuat geger oleh beredarnya foto mirip Gayus Tambunan.
Terpidana kasus korupsi yang menjalani tahanan 30 tahun penjara di Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin, Bandung.
Dalam foto tersebut, Gayus tampak berada di sebuah kafe bersama dua orang wanita.
Di foto tersebut juga tampak sebuah telepon genggam berwarna putih di depannya.
Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat masih menyelidiki foto tersebut. Nah, dengan berita itu kami langsung memerintahkan kepala divisi untuk menindaklanjuti dan hadir Kalapas. Kami perintahkan untuk dipanggil untuk melakukan klarifikasi dan kemudian terkait dengan berita itu nanti.
Kami akan memerintahkan kepala divisi sebagai ketua tim untuk melakukan pemeriksaan. Kepala Lapas Sukamiskin Edi Kurniadi sendiri menjamin Gayus Tambunan berada di Lapas Sukamiskin.
Kantor Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat mengaku Gayus pernah keluar tahanan beberapa kali.
Namun hal itu sesuai prosedur.
Salah satunya pada tanggal 9 September 2015 saat menghadiri sidang gugatan cerai di Pengadilan Jakarta Utara.
Pihaknya masih menyelidiki apakah foto tersebut diambil pada 9 September. Rati Astriani,